Pemilihan Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa atau BEM Institut Agama Islam Negeri Palopo berakhir ricuh.
Aksi saling serang antar pendukung calon ketua BEM IAIN Palopo, panitia berlanjut hingga keluar kampus.
Kericuhan terjadi saat proses penghitungan suara pada Selasa diprotes oleh masing-masing pasangan calon.
Panitia dituding melakukan kecurangan dan berujung saling serang di lokasi pemungutan suara di dalam kampus IAIN Palopo.
Kerusuhan pun meluas hingga luar kampus. Sejumlah mahasiswa termasuk aparat terluka akibat pukulan dan lemparan batu.
Selain korban luka, fasilitas kampus juga banyak yang rusak.
Polres Palopo menerima 4 laporan terkait peristiwa ini, di antaranya pengerusakan kotak suara hingga penganiayaan anggota polisi.
Sekarang ini yang sudah kita terima ada 4 laporan.
Satu laporan terkait dengan pengerusakan kotak suara yang dilaporkan itu kekerasan.
Yang dilakukan secara bersama-sama.
Kemudian ada satu laporan penganiayaan dari pihak paslon nomor 1.
Satu lagi laporan pengerusakan penganiayaan secara bersama-sama.
Korbannya ini anggota kami.